Kamu tuh jadi orang tuh jangan iseng. Kenapa terus terus Mas Buloh gitu masalah.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sabar Kak, sabar. Wes, jangan kebawa emosi loh. Sabar, sabar. Sabar Ismail.
Aduh, Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam keadaan rugi.
Tuh. Karena melakukan yang nggak penting. Tuh. Kayak gini nih, berantem.
Alhamdulillah wa syukurillah. Oh iya, sukses ya. Alhamdulillah.
Pade, pade, pade, pade, pade, pade, Siti bantuin ya. Positi yang cantiknya kayak Nikita.
Maksudnya Siti, Siti bantuin doa. Alhamdulillah. Lu bantu apa?
Bukan tendanya yang nyiram sampai tumbuh. Orang pikir pohon apa? Ya kan saya pikir hijau ya pohonan. Bang sampah juga.
Hijau. Terus lewat mana dong nih? Ih, sini muter. Waduh, narik begitu giginya keangkat. Ini. Oh. Ah, Pak Srikiti. Oh, ya. Aduh, Astagfirullah.
Hati-hati dong, kan biar kata begitu juga orang. Saya kagak lihat Mpo Siti, enggak lihat.
Pade, ya Allah, cakep banget. Jadi kayak orang aparat. Aparat, aparat. Itu. Lagi.
Pak mau ke mana pakai helm begitu? Takut ditilang. Taruh dulu.
Balikin ke sana.
Ya Allah, Pakde. Satpam, bagaimana sih? Badan kayak ada magnetnya. Mau bagaimana? Sono.
Iya. Aduh, ada-ada aja dah. Aduh.
Kalian itu tahu kan, Sobri itu emang cocok dipilih jadi mencor. Mencor pesan.
Kilatnya enggak mencor. Mentor. Tapi kalau versi Sobri itu mencor. Mencor.
Karena Sobri itu paling beda daripada yang lain. Paling keren, paling kece, paling ganteng.
Kece ya enggak?
Tangan Lukman. Bau. Aku tuh heran ya. Kenapa yang jadi mentor itu si Sobri? Aduh, kalau si
Sobri jadi mentor, pesertanya kapok. Iya, betul tenang. Pasti pesertanya nggak betah.
Betul. Yang ada mentornya nggak bermutu. Betul.
Kalian berdua ini apa-apaan sih ya? Kenapa kalian berdua tuh ikut-ikutan? Kalian berdua nggak.
Jajanin. Makanya Sobri kan ganteng.
Kamu ngapain? Enak aja kamu ngatain aku mentor yang gak bermutu. Hah? Ya bener dong.
Karena kamu memang mentor yang bermutu.

Kalau kalian lari kencang, habis terawih kalian bersihin kamar mandi.
Kok masih mau lari sih?
Ya, tapi kan kata Pak Ustadz kan larinya nggak usah kenceng-kenceng.
Ini kita udah slow mo Ustaz. Udah pelan banget. Iya Pak Ustadz, kan kita lagi.
Udah pelan banget. Bener, bener. Bagus, bagus kalau kalian ngerti.
Masjid, kalian harus sholat raweh.
Anak-anak yang aneh. Barang.
Siapa yang mensyukuri jalan untuk menuntut ilmu.
Maka Allah Subhanahu wa taala.
Dan dikuatkan kembali dari keutamaan akan ilmunya.
Nah, karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa menuntut ilmu itu merupakan kewajiban bagi setiap umatmu muslim ya.
Itu menurut hadis riwayat Ibnu Majah.
Nah, sampai di sini apakah kalian semua paham?
Baik, kalau gitu sekian tausiah singkat dari Ustadz.
Ya, kurang lebihnya mohon maaf.
Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita semua ya.
Kalian denger gak?
Itu ada suara Ustadz Musa.
Berarti kita mau dihukum lagi gara-gara kita lari.
Kita orang bisa amsyong ah.
Mau ke mana kalian?
Mau ke mana kalian?
Kita mau istirahat sebentar loh, Bo.
Ini apa?
Ujian.
Tahu.
Nih.
Kamu tuh.
Jadi orang tuh jangan iseng.
Jangan kebawa emosi loh.
Subhanahu wa taala berfirman.
Sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam keadaan rugi.
Karena melakukan yang nggak penting.
Bodo amat tuh.
Betul banget.
Itu benar apa yang dikatakan Ismail.
Itu baru Ustaz.
Ustadz berharap sekali kepada kalian semua.
Memanfaatkan waktu dengan baik.
Karena kalian tahu.
Hidup di dunia ini hanya sementara ya.
Jadi perbanyaklah beribadah.
Perbanyaklah berbuat kebaikan.
Ini bulan suci Ramadan.
Jadi jangan sampai kalian namanya bermusuhan ataupun berantem ya.
Kalian semua boleh istirahat.
Kalian balik lagi ke masjid.
Untuk kita tadarusan ya.
Warahmatullahi wabarakatuh ya.
Eh, gak salim ta iki? Ya.
Dengar ya semuanya.
Divalia ini mau menyanyikan sebuah lagu.
Jadi.
Suaranya tuh kurang.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Dulu kesaga.
Ku akan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Daripada kamu nyanyi yang gak jelas.
Mendingan baca Al-Quran.
Daripada kau nyanyi-nyanyi yang tak jelas gitu.
Udah suara tak bagus.
Suara bagus kayak gini.
Jadi harus didengerin.
Buat lagu pengantar tidur gitu kan.
Jadi kalian bisa tidur.
Jadi seperti mereka. Saya panggilkan.
Lebih baik.
Ayo.
Ih, tangan aku mau dicoret-coret.
Kok mati lampu sih?
Afwan Amalia, awas kejedok.